Maaf, Papa datang ke sini.
Ganggu waktu kerjanya kamu.
Aku nggak sibuk, Pak. Kenapa, Pak?
Papa sengaja datang ke sini.
Mau bicara sama kamu.
Karena papa nggak bisa bicara depan mama kamu.
Takutnya nanti dia kebawa emosi.
Untuk cari dokter.
Dari luar negeri.
Alhamdulillah baik. Suka jogging sini ya?
Iya nih, kebetulan kan rumah gua deket dari sini.
Masih koma di rumah sakit.
Udah 6 bulan sih.
Dan sekarang istrinya lagi koma di rumah sakit.
Mudah-mudahan istri lo cepat sadar.
Kalau udah koma 6 bulan sih.
Kalau istrinya sampai meninggal,
Berarti aku ada kesempatan buat deketin dia.
Kalau gitu gua lanjut jogging ya.
Tadi temen Daddy.
Sekarang pulang yuk.
Sempurna banget deh emang.
Gimana caranya aku bisa kenalan sama dia?
Kayak ada yang ngikutin.
Ah, mungkin cuma perasaan gue doang.
Yuk, kita masuk yuk.
Kita udah sampai.
Ketemu oma sama opa.
Jodoh emang gak ke mana ya.
Kalau aku jadi tetangga dia.
Otomatis aku bisa kenalan.
kamu tuh kerjanya muter muter
mau tau gak

Kamu tuh kerjanya muter-muter.
mau tau gak

kamu tuh kerjanya muter muter
Mumet, ikut-ikutan terus.
Kalau kamu muter-muter.
Emang ada yang nyuruh ikut muter-muter?
Gue tuh lagi nyariin si Ayu.
Dia tuh ke mana ya?
Duh, kamu tuh gimana sih? Hah?
Dia tuh makhluk halus.
Dia tuh nggak bakalan berani keluar.
Boyok yang ada tuh ketemu matahari.
Ya gue khawatir lah sama dia.
Tak bilangin ya sama kamu ya.
Kamu tuh jangan sekali-sekali ikut-ikutan.
Masalah perempuan dari makhluk yang alus-alus gitu.
Kalau rumah ini tuh kamu jual aja.
Bawa sial tau gak?
Main jual-jual aja.
Emangnya belinya nggak pakai duit apa?
Emang gak pernah ada solusinya.
Dah, lu tunggu di rumah.
Dikasih saran juga.
Nggak percaya tak bilangin.
Kamu itu ke mana aja sih?
Saya kira kamu ngilang lagi buat selamanya.
Jangan bikin orang khawatir kenapa sih?
Iya maaf, tadi aku cuma jalan-jalan doang.
Brata, kamu tuh berani juga ya keluar siang-siang kayak begini.
Lain kali kabarin ya kalau mau pergi.
Sudah tahu kan?
Si Bima itu suka ngomong sendiri.
Iya ya, kasihan banget ya.
Soalnya tadi aku lagi jalan-jalan sekalian.
Cari jati diri aku sebenarnya.
Sekarang semuanya serahin sama saya.
Raja, maaf Papa datang ke sini ganggu.
Sengaja datang ke sini.
Untuk cari dokter dari luar negeri.
Ya, karena kondisi Putri udah 6 bulan, Raja.
Dan nggak ada perkembangan apa pun.
Apa nggak bermasalah, Pak?
Kalau nantinya Putri dipindah-pindah seperti itu.
Justru yang bermasalah itu.
Kalau nggak ada perkembangan seperti ini, Raja.
Kamu mau Putri terus-terusan koma begini?
Aku juga mau Pak Putri bangun.
Tapi aku juga gak mau membahayakan Putri.
Dengan berganti dokter dan rumah sakit, Pak.
Papa udah anggap kamu anak papa sendiri.
Papa cuma kepingin yang terbaik untuk Putri dan untuk kita semua.
Iya, aku tahu maksud Papa.
Aku akan berusaha.
Kok aku jadi mumet banget ya?
Aku tuh lagi mau cari orang pinter.
Orang pinter yang ada di lokasi sini.
Masalahnya bosku itu tuh kayak orang ketempelan gitu.
Jadi dia tuh kalau ngomong sendirian.
Boy, aku gak mau ya, Pok.
Bos aku tuh dibilang gila, kayak wong edan gitu.
Jadi inget Den Raja.
Kalau nemu orang pinter yang tahu pikiran Neng Putri.
Bagus juga tuh.
Ternyata ada si kumis.
Ngeselin banget sih.
Diajeng kemarin aja nggak mau tak deketin.
Boyo sekarang aku di sini disusulin.
Pasti mau ngedeketin aku ya? Hah?
Aku ndak sudi sama situ.
Gak mau karo aku.
Buya sekarang nyari-nyari aku ke sini.
Perempuan jinak-jinak merpati.
Ini daftar orang hilang yang ada di database kami.
Silakan Anda periksa.